Partai Demokrat menanggapi sikap Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Yang meminta jatah menteri secara terbuka saat kongres kemarin.
Partai Demokrat menilai sikap itu tidak akan ditemui di era pemerintahan SBY.
Megawati Soekarno Putri dalam pidatonya pada Kongres kelima PDI Perjuangan.
Secara tegas meminta kepada Presiden terpilih Joko Widodo.
Agar PDI Perjuangan dapat masuk ke dalam kabinet dengan jumlah menteri yang terbanyak.
Tapi kalau nanti Pak Jokowi mesti ada menterinya.
Orang kita pemenang dua kali.
Betul apa tidak?
Iya dong, jangan nanti.
Saya kira karena PDI sudah banyak kemenangan.
Sudah ada di DPR.
Nanti saya kasih cuman 4.
Ya, emoh. Tidak mau.
Tidak mau, tidak mau.
Orang yang nggak dapat aja minta.
Ini di dalam Kongres Partai Bapak Presiden.
Saya meminta dengan hormat bahwa PDI Perjuangan.
Akan masuk ke dalam kabinet dengan jumlah menteri yang harus terbanyak.
Joko Widodo menanggapi permintaan jatah menteri yang disampaikan oleh Megawati.
Jokowi menjamin PDI Perjuangan pasti mendapatkan jatah terbanyak.
Saya ingin menjawab apa yang disampaikan oleh Bu Mega tadi.
Tadi Ibu Mega kan menyampaikan, ya jangan empat dong.
Tapi kalau yang lain dua, dan PDI 4 kan juga sudah dua kali.
Jadi kalau nanti yang lain tiga, mesti PDI belum tentu juga.
Tapi yang jelas PDI Perjuangan pasti yang terbanyak.
Itu jaminannya saya.
Partai Demokrat kemudian membandingkan sikap Megawati itu.
Dengan kepemimpinan Susilo Bambang Yudhoyono.
Menurut Ketua Divisi Komunikasi Publik Partai Demokrat Imelda Sari,
Sikap Megawati tersebut tidak akan ditemui di era pemerintahan.
SPI. Dalam 10 tahun itu setahu saya tidak pernah ada partai-partai koalisi.
Yang minta langsung secara terbuka dalam satu kongres.
Apalagi menyatakan dan menyampaikan langsung pada seorang presiden terpilih.
Sementara itu, menurut Direktur Presidential Studies Decode UGM Nyarwi Ahmad,
Langkah Megawati tersebut bermakna positif.
Karena masyarakat bisa mengetahui secara terbuka siapa saja yang akan menempati posisi menteri selanjutnya. Namun.
Kemampuan calon menteri harus menjadi pertimbangan Jokowi.
Jika akan memilih kader partai menjadi menteri.
Ini untuk mempermudah presiden menjalankan visi misi pemerintahan.
Oke, usai pemilu Partai Demokrat itu ibarat gadis manis.
Yang menjadi buah bibir gosip politik level elit.
Tanda-tanda hijrah dari kubu Prabowo ke kubu Jokowi.
Dibicarakan hampir semua analis politik.
Pertemuan AHY dengan Jokowi berkali-kali.
Namun belakangan ini kemesraan Jokowi Prabowo yang dilanjutkan dengan diplomasi.
Nasi goreng Megawati Prabowo.
Membuat publik berspekulasi mengenai kartu Demokrat dalam negosiasi belakangan ini.
Apalagi kemarin tidak terlihat sosok petinggi Partai Demokrat.
Hadir mendengarkan secara langsung curhatan politik Megawati di Kongres PDI Perjuangan.
Bagaimana membaca kartu Demokrat dalam pusaran dinamika politik?
Kalau tidak mau dibilang negosiasi politik belakangan ini.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Bang Andi Mallarangeng.
Bang Andi, thank you sudah datang.
Dan selamat Lebaran.
selamat lebaran untuk kita semua
Kemudian ada Bang Iksan Lulembah, analis politik.
Tadi gambarnya sudah ada di Anda lihat tadi.
Bang Ican, thank you sudah datang.
Selamat Idul Adha.
Selamat Idul Adha.
Ini kepala masih ada karena makan daging dari pagi.
Harus minum obat kolesterol kalau gitu sekarang ya.
Iya, sama Tunjang.
Kita bicara mengenai diversity makanan dan diversity dinamika politik terkini.
Bang Andi dan Bang Ica, kalau kita lihat waktu setelah pemilu berlangsung.
Partai Demokrat menjadi gadis cantik saya bilang.
Yang semua orang bicarakan.
Karena ada pertemuan pertemuan politik telanjang mata yang bisa kita lihat.
Antara AHY dengan Jokowi beberapa kali.
Bahkan satu hal yang Bang Adi juga ada di sini kita apresiasi betul.
Ketika Presiden Megawati bisa datang dalam takziah dimakamkannya Ibu Ani Yudhoyono.
Ini semua orang bicara bahwa ini tanda yang sangat jelas.
Ada sesuatu hijrah politiknya Demokrat ke
Tapi belakangan ini kayaknya agak sepi-sepi nih Partai Demokrat.
Saya mau tanya ke Bang Andi.
Bagaimana Demokrat melihat dinamika politik terkini?
Waktu itu ketika AHY ketemu dengan Ibu Mega.
Betul.
Ketemu dengan Pak Jokowi.
Banyak sekali yang kritik, terutama dalam yang sekubu.
Lalu tapi sekarang malah Pak.
Buzzer-buzzer yang Anda bilang tadi itu.
Kemudian dengan serangan buzzer-buzzer di sosial media.
Tetapi kemudian sekarang justru Pak Prabowo yang ketemu.
Sama Ibu Megawati.
Nah, jadi memang kalau bagi kami, bagi Partai Demokrat.
Ini semua kan sah sah saja dalam konteks komunikasi politik.
Kadang kami yang ketemu, kadang sekarang ini Pak Prabowo juga ketemu.
Itu sah sah saja.
Justru sekarang ini kita lihat bagaimana bersama sama berbagai macam kekuatan politik ini.
Bergotong royong untuk membangun Indonesia ke depan.
Kita tentu saja Partai Demokrat.
Dalam konteks ke
Pemerintahan baru ini kami sedang melihat apakah lebih tepat berada di dalam kabinet atau berada di luar.
Itu juga tertentu tentu saja apakah dibutuhkan untuk berada di dalam kabinet atau tidak oleh presiden terpilih.
Jadi itu pilihan-pilihan kami.
Mengenai partai lain yang juga mau melakukan komunikasi komunikasi politik seperti juga Gerindra atau dan sebagainya.
Pan juga demikian pula.
Itu masing-masing lah.
Yang publik penasaran, Bang Adi.
Ketika pasca pemilu komunikasinya terlihat sangat intens.
Lebaran kemarin betul sekali Anda mengingatkan keluarga SBY datang ke keluarga Megawati, akrab, selfie bareng-bareng.
Itu tentu saja tadi efeknya buzzer juga menyerang.
Sekarang kondisinya berbeda.
Negosiasi, bukan negosiasi ya.
Komunikasi politiknya sampai sejauh mana dengan pihak koalisi?
Baik PDI Perjuangan, baik Presiden Jokowi.
Kita terbuka saja ada.
Ada hal-hal tentu saja yang komunikasi komunikasi politik.

Ada juga tentu saja yang tidak mungkin kita bicarakan di publik.
Tetapi bahwa komunikasi itu berjalan dengan baik dan selama ini dengan lancar.
Ada kendala sedikit karena kami sedang masih berduka ya.
Proses walaupun alhamdulillah kemarin sudah 40 hari Ibu Ani dan kami pun juga sudah siap-siap.
Mahkamah Konstitusi juga sudah selesai.
Sehingga ke depan ini komposisi sudah jelas. Komposisi sudah
Sudah jelas ya.
Maka ke depan ini dalam sampai bulan Oktober tentu saja ini akan ada komunikasi komunikasi yang lebih intens.
Tapi benar nggak kalau publik melihatnya gini, Bang Andi?
Partai Demokrat agak sedikit ditinggalkan dalam komunikasi, dalam hingar bingar dinamika terkini.
Karena sekarang fokusnya di Gerindra dan Megawati dan Prabowo segala. yang lucu dan
Yang lucu yang mengkritik dulu kita ketemu-ketemu kok sekarang. Sekarang.
Tapi kan yang penting begini.
Komunikasi jalan terus.
Jalan terus ya?
Meskipun tidak terlihat.
Tidak harus terlihat secara publik.
Karena yang namanya pada dasarnya ya kami Partai Demokrat sekali lagi mengatakan terbuka untuk berkomunikasi.
Bukan hanya dengan PDI Perjuangan.
Tapi juga dengan partai-partai yang baik dalam koalisi kami dulu maupun yang di koalisi 01 ataupun koalisi 02.
Jadi tidak perlu kita sampaikan ke publik apa saja yang kita lakukan.
Tetapi yang penting ada.
Dan komunikasi berjalan terus.
Masih berjalan dengan baik ya?
Dan yang penting bahwa semangatnya adalah sama-sama kita membangun Indonesia ke depan.
Posisinya di mana?
Di dalam, di luar, atau sebagai penyeimbang.
Itu yang masih belum bisa ditentukan sekarang.
Tergantung dinamika dan negosiasi nanti ya.
Bang Ican, ada yang bilang kartunya Demokrat, kartu asnya Demokrat ini tadinya sangat kuat.
Lama-lama turun-turun terus nih, punya 4 as tadi lama-lama hilang satu asnya, hilang dua, hilang tiga.
Sekarang tinggal satu katanya Asnya.
Seberapa gimana Anda melihat Demokrat?
dua ribu sembilan melompat menjadi dua puluh delapan puluh lima
Lompatan yang saya kira tidak pernah terjadi dalam sejarah.
Belum tersaingi oleh PDI Perjuangan di dua kali pemilu ya?
Lompatnya 2014.
Merosot menjadi 10,19 kurang lebih.
Kalau kita sudah menganggap selesai 7,7 kurang lebih.
Jadi kembali ke suara yang hampir 2004.
Tapi ada juga masalah yang agak dekat dengan pemilu yang mungkin kan Pak SBY itu kan banyak mengurusi ibu ya sampai wafat di sana.
Jadi relatif tidak terlalu hands on dalam pemilu. Kalau kita bisa baca begitu.
Dan sekaligus memberikan tempat atau panggung kepada.

Kita belum bisa nilai, tetapi setelah itu juga komunikasi yang dilakukan oleh AHY kita lihat intensif dan saya kira baik saja buat partai ini, kan terlihat ada semacam peralihan generasi.
Problemnya adalah kan bukan hanya Demokrat yang bermain, yang lain juga akan bermain.
Itulah politik, untuk itulah.
Pak Andi sekolah sampai jauh-jauh kan. Kalau.
Politik gampang sekali, tidak usah ke Amerika.
Kita belajar di Parepare, di Palu bisa. Nah,
Artinya bahwa yang dikatakan Ibu Mega itu kan jelas.
Saya mau banyak.
Ancamannya berarti makin meningkat dong?
Bukan, yang di luar koalisi kan mau masuk nih.
Ada Demokrat yang konon akan diberikan Menpora misalnya.
Ada PAN yang konon diberikan ini.
Sekarang Gerindra, tapi Gerindra Ibu Mega yang ajak.
Itu menandakan bahwa.
Ya memang bukan hanya Ibu Mega.
Dengan cara berbeda Pak Surya Paloh mengundang tiga ketua partai kan.
Kalau Ibu Mega Pak.
Dan Anies Baswedan jangan lupa dalam sebuah forum.
Itu gimmick tambahan.
Tetapi diplomasi makan, meja makan itu dihadapi dengan meja makan.
Satu nasi goreng, Pak Surya Paloh nasi kebuli.
Yang hadir tidak tanggung-tanggung, tulang punggung dari koalisi.
Yaitu Airlangga Hartarto, Ketua Golkar, Ketua Umum Golkar, Ketua Umum P3 Suharto Monoarfa.
Dan ketua umum PKB.
Tadi Anda katakan bahwa negosiator utama Partai Demokrat sekarang dengan Pak SBY yang agak fade away.
Dari politik praktis belakangan ini adalah AHY.
Kalau melihat Demokrat yang tidak terlihat.
Bang Andi tentu saja melihat banyak ada yang senyap di bawah meja dan di bawah belakang layar.
Ada terjadi negosiasi.
Tapi kan secara publik telanjang mata Demokrat rasanya tidak terlibat dalam hal hal.
Kalau saya boleh berspekulasi.
Nanti kita bisa cek kepada yang asli dari Partai.
Kalau saya boleh berspekulasi, maka yang menginginkan Demokrat ikut dalam katakanlah kabinet gotong royong, kalau kita mau sederhanakan istilah itu.
Ini bukan ciri khas Pak Jokowi saja, Pak SBY juga mengundang banyak partai sewaktu memenangkan pemilu dua kali. Nah.
Jadi yang menginginkan itu sebenarnya presiden, bukan Ibu Mega, bukan partai-partai lain.
Dan kalau kita mau bicara prerogatif, itulah prerogatif. Secara letterless.
Tapi kan politik tidak hanya bisa dibaca normatif.
Kalau kita lihat bahasa tubuhnya kan yang ingin cepat ada pelenturan itu kan saya kira pasti presiden yang ingin bekerja dan aman di parlemen.
Sehingga, tapi ya kalau itu masuk, dan saya kira bukan hanya Ibu Mega, keempat partai ini juga cuma bedanya tidak pidato seperti
Iya. Saya justru melihat yang kalau.
Bacaan saya dari apa yang disampaikan oleh Ibu Mega dan dampaknya kepada bukan terutama pada kami yang berada di luar koalisi 01 sebenarnya.
Justru dalam partai partai yang berada di koalisi 01 yang merasa mempunyai hak juga untuk dan karena berkeringat untuk masuk di dalam kabinet.
Kalau Ibu Mega atau PDIP meminta kira-kira 10 menteri, lalu dapat berapa mereka?
Kan tentu saja harus proporsional kan.
Dan kemudian tentu saja lalu apalagi.
Ada juga kesan ingin mengambil dari kementerian ini, kementerian ini.
Yang sementara ini masih diduduki oleh kader dari partai koalisi yang lain.
Jadi yang sebenarnya yang agak banyak stres di situ, yang agak stres itu partai politik yang dari Tapi.
Kami tidak dalam posisi untuk meminta jatah atau apa pun.
Tapi Partai Demokrat kalau kita lihat dengan kemesraan dan tadi gosipnya Bang Ican aja udah bilang ada kode Menpora dan katanya dua menteri untuk.
Demokrat. Nah,
Boleh dong spekulasi.
Dengan 7,7%, Partai Gerindra saya lupa berapa persen, 12% kalau tidak salah di partai nomor 3 gitu ya di parlemen dan nomor 2 secara nasional.
Ini mengancam nggak Partai Demokrat yang tadinya mungkin punya bargain yang cukup besar untuk bisa menjadi kekuatan penyeimbang atau bagian keluarga baru dari keluarga Jokowi ini?
Dengan masuknya Gerindra.
Kita tidak melupakan bahwa partai ini bagaimanapun juga tokoh sentralnya Pak Yudhoyono.
Dua periode dan waktu jadi tentara beliau ketua fraksi di MPR dan ketua politik lah.
Ketua politik artinya Kasospol, Kaster.
Jadi pidato 2 hari yang lalu saya kira bisa mengubah konstelasi, termasuk cara pandang Pak SBY dalam melihat situasi.
Jangan lupa politik itu kan dinamis, hari per hari, jam per jam.
kan kalau kita lihat siapa sih yang
Siapa sih yang paling diterjang oleh, saya memakai istilah ditusuk oleh, karena pidato itu tajam sekali.
Walaupun sambil ketawa-ketawa atau tajam sekali.
Dan jarang terjadi dalam politik Indonesia orang minta menteri itu terbuka gitu ya.
Dengan sedikit agak injek jempol lah ibaratnya kalau bahasa warung kopinya.
Kan itu jelas.
siapa yang paling tertusuk dan berdarah
Di dalam partai kan yang tadi Pak Andi bilang, partai-partai pendukung, aduh.
Yang paling gestur dan ininya secara politik terlihat paling.
Partai yang lain kan yang menyebutkan angka kan melakukan high call kan PKB bilang 10.
Tentu Nasdem juga berharap sekian.
Biasalah mereka bekerja.
Tapi kalau yang disebut di luar itu, salah satunya Demokrat.
Demokrat dan PAN.
Tapi kita tahu sejarah hubungan Pak Yudhoyono bekas atasan dan bawahan ini kan kita tahu tegang.
Dan agak mulai lentur setelah ada diplomasi.
Selfie dan segala macam.
Tapi saya kira abis ini mungkin Pak SBY akan melihat situasinya dengan berbeda.
Nah, bagaimana plus minusnya SBY memandang dinamika terkini dan bagaimana Jokowi memandang dinamika terkini dari kaitannya benang merah antara relasi Demokrat dengan presiden.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Saya mau ke Bang Ical sebelum nanti Bang Andi akan tanggapi.
Kalau kita bicara mengenai kartunya Demokrat sekarang dengan konstelasi politik terkini.
Bagaimana SBY tadi Anda menganggap SBY bisa melihat dinamika terkini dengan keputusan-keputusan yang mungkin saja terduga dan tak terduga.
Saya mau minta kacamata Anda.
Plus minusnya Presiden SBY melihat konstelasi terkini dan bagaimana juga Presiden Jokowi melihat kehadiran Demokrat dengan.
Konstelasi terkini juga dengan Gerindra yang agak merapat, Megawati dan tadi Anda katakan menusuk-nusuk agak lumayan tajam kepada internal partai koalisi.
Tadi kalau kita lihat gestur-gesturnya gitu.
Gimana memandang Presiden SBY dan Presiden Jokowi ini dalam melihat Ya, kalau kita
Kalau pakai bahasa jalanan ini kan apa yang disampaikan Ibu Mega itu kan sebenarnya seperti ancaman politik kepada presiden.
Kepada Presiden.
Terpilih, kita tidak bicara presiden kan.
kita sedang bicara pak jokowi sudah terpilih
Pak Jokowi sebagai presiden terpilih yang akan menyusun kabinet.
Kan kurang lebih itu.
Nah, dengan itu saya kira kan terlihat sekali itu.
Di dalam koalisi beberapa partai disampaikan dengan sedikit disinggung, tetapi yang disebut di luar itu kan salah satunya Demokrat.
Sebenarnya PAN juga ada di situ yang terus bicara. Walaupun sebenarnya bukan salah mereka juga.
Kan mereka diajak bicara, kan kira-kira gitu ya. Seperti saya katakan tadi.
Keperluannya bagi Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf untuk mendapatkan dukungan yang cukup di parlemen.
Kalau cuma seperti komposisi 0102 yang kita terapkan, saya kira dinamis.
Dan itu bisa satu partai aja lompat, itu banyak sekali yang tidak terjadi. Dan.
Dan Pak SBY kan pernah melakukannya di 2009.
Dan 2000. Nah, apa yang diperhatikan Pak SBY dalam konstelasi terkini?
Plus minusnya gimana? Maju mundurnya gimana?
Apakah dengan situasi terkini Pak SBY akan lebih punya kartu yang besar atau leluasa untuk bernegosiasi dengan presiden terpilih?
Dan bagaimana presiden terpilih juga memandang SBY dengan masuknya Gerindra, partai nomor 2 terbesar.
Keistimewaan dari sikap SBY adalah tidak cepat mengambil sikap.
Itu salah satu ciri khas.
Kan ada yang bisa lugas cepat, tapi tidak menguntungkan.
Tapi bisa juga lugas cepat itu menguntungkan.
Kan ini politik tidak bisa kita nilai.
Tetapi memang kehatian itu sekarang akan kita uji apakah.
Apakah yang disampaikan oleh Ibu Mega itu bisa betul betul kuat.
Kan ini bahkan kalau menurut saya ini ujian buat PDI Perjuangan.
Kalau misalnya cara menjawab Pak Jokowi kan jelas, sangat diplomatis secara solo gitu ya.
Kalau partai lain dua, maka PDIP empat.
Kan dua kali lipat tuh.
Tapi kalau tiga belum tentu enam.
Hadirin kan nah, belum tentu.
Nah, itu kan cara yang sangat khas Jawa gitu.
Nah, yang mau saya katakan bahwa kalau akhirnya Pak Jokowi itu bisa percaya diri.
Menjadi dirinya sendiri dan menerapkan dengan baik apa yang disebut sebagai hak prerogatif.
Apalagi kita belum bicara anggota kabinet yang berasal dari non partai.
Jangan lupa yang memenangkan Pak Jokowi dan juga yang kemarin menopang Pak Prabowo kan bukan hanya partai politik.
Iya.
Atau portfolio tertentu yang Lebih baik.

Itu juga penting ya. Dan.
Dan menurut Anda Pak SBY dan Partai Demokrat masih punya kartu yang cukup bargaining yang cukup besar untuk tetap di
misalnya begini misalnya begini
kalau presiden jokowi masih ikut
misalnya begini saya bikin simulasi pura pura nih ya
Misalnya tiba-tiba Gerindra ke sana.
Misalnya nih, Gerindra ikut atau dia agak lenturkan dia punya keadaan sebagai oposisi.
Terus PAN juga ya main main di tengah gitu.

Kenapa enggak Demokrat betul-betul.
kenapa enggak demokrasi itu bisa dikonsumsiin
kenapa enggak demokrasi itu bisa dikonsumsiin

Kalau semua orang di sana terus rakyat akan bilang, yang lihat kami cuma PKS.
Nah, itu yang ideal ya, tapi dengan kondisi sekarang SBY punya bargaining yang besar nggak untuk tetap bisa bernegosiasi dengan dagu yang agak tinggi gitu kepada presiden?
Saya kira akan dilancarkan dua serangan politik.
Pertama akan ada public relations di depan kamera.
Tetapi ada juga perundingan-perundingan yang nanti Pak.
Pak Andi aja ditanya.
Akan ada perundingan-perundingan terutama dengan Pak Jokowi.
Perundingan-perundingan balik layar itu. Karena apa?
Seluruh pembicaraan ini memang harus ditarik kembali kepada presiden terpilih.
Bahwa posisi partai-partai maupun baik dari koalisi 01 maupun 02 itu pada dasarnya adalah semacam demand. Ya.
Yang keputusannya paling terakhir adalah prerogatif presiden.
Kalau kita lihat.
Apa sih kira-kira tujuannya presiden terpilih yang pada masa periode kedua?
Pertama, stabilitas politik.
Artinya selama 5 tahun nanti dia bisa menjalankan pemerintahan dengan aman terkendali.
Yang kedua, dia bisa mencapai capaian-capaian sebagai legacy dia.
Jadi presiden orang mengingat apa legasinya Pak Presiden Jokowi.
Berakhir secara baik.
Nah, yang ketiga, berakhir secara baik.
Turun dengan baik.
Karena itu membentuk kabinet pada masa jabatan kedua tidak mudah juga.
Untuk mengkombinasikan berbagai kekuatan politik untuk tiga tujuan tersebut.
Meskipun orang partai juga punya kualifikasi yang cukup baik untuk mengisi pos pos.
Ada yang non partai.
Ada dari koalisi yang berada selama ini bersama-sama.
Ada juga yang dari luar.
Mana yang bisa membuat presiden itu, presiden terpilih tenang untuk mencapai tiga hal tersebut?
Nah, apa yang
Nah, kan begitu.
Tadi pertanyaan publik.
Apa yang menjadi keuntungan kelebihan Partai Demokrat sehingga bisa bernegosiasi dengan baik?
Pak Presiden Jokowi, jika Presiden Jokowi merekrut menteri-menteri dari kami.
Kami akan pastikan stabilitas terjadi.
Orang kami orang baik dan Anda akan sangat menyesal jika melupakan kami.
Pada masa Bagaimana?
Jabatan pertama.
Demokrat itu berada pada penyeimbang.
Bukan dalam pilpresnya ya.
bukan ada posisi juga
Alignment.
Not.
Artinya kalau Presiden Jokowi melakukan hal yang bagus kita dukung.
Dan secara terang-terang kita dukung.
Ada juga waktu kita kritik.
Nah, karena itu posisi penyeimbang selama ini bisa saja menjadi sesuatu yang.
Daya tarik dari Partai Demokrat.
Dalam arti ketika partai partai koalisinya selama ini melakukan demand demand yang membuat.
Kadang-kadang coba lihat pada waktu jabatan pertama kan cukup lama waktu untuk membentuk kabinet.
Ya, sekarang ini sebenarnya punya banyak waktu Pak Jokowi untuk membentuk.
Ada 4 bulan sebenarnya.
Tapi belum tentu dalam 4 bulan itu mudah membuatnya.
Punya kemewahan untuk memilih.
Karena itu kadang-kadang dibutuh.
Orang kekuatan kekuatan politik tertentu yang kira kira bisa menyeimbangkan.
Yang kira-kira membuat.
Memudahkan mencapai tiga tujuan itu.
Pak SBY juga melakukan itu pada waktu.
Pada waktu periode kedua.
Golkar waktu itu berada di luar.
Tapi dengan masuknya Golkar.
Dan dibikinkan setgab.
Membuat lebih mudah. Apa kelebihan?
Apa kelebihan Partai Demokrat dibanding partai-partai lain terkait dengan kemewahan presiden untuk memilih,
Menciptakan tiga hal yang tadi itu.
Apa kelebihannya Bang Andi?
Kami mempunyai pengalaman berada dalam pemerintahan.
Dan kira-kira kami tahu.
Apa kesulitan-kesulitan kendalanya?
Menjadi seorang presiden pada masa jabatan kedua.
Untuk mencapai tiga hal itu.
Dan kemudian turun dengan.
Dan hanya Partai Demokrat yang punya portofolio itu.
Kita tahu bagaimana membantu presiden.
Tapi itu kalau kami putuskan.
Diputuskan bersama kami berada di dalam.
Sampai sekarang belum.
Jadi intinya Partai Demokrat dengan portofolionya.
Dan postur politik sekarang bagi Anda.
Tetap punya nilai bargaining yang cukup tinggi.
Untuk bisa paling tidak bernegosiasi dengan cukup ini ya, mewah.
Anda lihat, Anda setuju?
Bahwa punya kemewahan itu.
Presiden SBY punya kemewahan itu.
Untuk bernegosiasi dengan Presiden Jokowi.
Kan sebagai partai yang sebenarnya.
Kalau kita bikin Golkar Incorporated.
Golkar besar itu kan di dalamnya ada.
Ini partai-partai kaum teknokrat.
Yang kira-kira tutup mata.
Didit masuk, Budi masuk di partai itu.
Bisa orang itu jadi menteri.
Karena punya unsur unsur teknokrasi yang kuat.
Tetapi sekali lagi.
Problemnya kan sekarang pada perundingan dan jatah jatah ini.
Apa yang disampaikan Ibu Mega kan ingin mengatakan bahwa.
Kalau dulu istilah yang dipakai Ibu Mega.
Mungkin cuma pakai istilah petugas partai.
Karena akhirnya jatah menteri dari PDI Perjuangan kan sedikit.
Sekarang nggak bisa hanya begitu.
Oke gitu loh.
Artinya memberikan pressure lebih tinggi?
Nah, itu artinya.
Kalau feeling saya.
Ya menyempitkan jalan bagi Partai Demokrat.
Ke partai lain.
Mungkin dengan Pak Prabowo dealnya berbeda.
Partai Demokrat bisa nggak jadi semacam obat kolesterol?
Yang bisa melonggarkan sumbatan-sumbatan daerah, darah.
Karena lemak-lemak jahat itu.
Lebih langsung ya.
Dengan mengundang Prabowo masuk.
Itu kata lain dari Bu Mega.
Faktor keluarga besar Yudhoyono.
Peristiwa politik belakangan.
Tidak membuat konstelasi.
Kebatinan politik Ibu Mega.
Kendaraannya jadi penuh gitu loh.
Itu kan masalah pragmatisme.
Tapi kan ada sinyal sinyal.
Telanjang mata yang ditunjukkan.
Selfie di Lebaran.
Itu nggak bisa dipandang sebagai.
Itu peristiwa.
Peristiwa kemanusiaan.
Bukan dipandang sebagai gestur politik baru?
Ibu negara meninggal.
Lebaran Bang Ijang selfie loh.
Ketawa tiwi makan opor bareng gitu.
Ya, itu juga.
Dengan semua partai.
Termasuk dengan PDP.
Berjalan dengan baik.
Bagi kami juga.
Selain komunikasi politik.
Harus kita kembalikan.
Itu pasti ya.
Di situ saya pikir.
Intinya dari semua itu.
Kami juga Partai Demokrat.
Koalisi pemerintahan nanti.
Kami tentu akan merespons.
Nah, itu tentu saja akan.
Pertanyaan publik gini.
Bahwa dengan masuknya Gerindra.
Bang Ican mengatakan.
Kode yang sangat jelas.
Bahwa ingin menyingkirkan.
Negosiasi politik terakhir.
Jika tidak berada.
Kita akan bahas itu.
Kami akan segera.
Pertanyaan ya tadi.
Kita sudah membahas.
SBY yang bisa dipakai.
soalnya masih disimpan kartunya
Seperti masih disimpan.
Nanti mungkin akan dikeluarkan.
Tapi ada yang menarik.
Pidato yang kencang.
Dari Bu Mega.
Bisa kita putarkan lagi kali ya.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menyambut hangat Prabowo Subianto.
Di Kongres kemarin, apakah sudah ada videonya?
Kalau boleh, kalau sudah ada kita dengarkan lagi yuk. Ingin mengucapkan.
Terima kasih banyak.
Senior partai yang menjadi saksi.
Perjuangan PDI Perjuangan.
Para ketua umum partai.
Ketua Umum Gerindra.
Bapak Prabowo Subianto.
Yang juga berkenan hadir.
Waktu ketemu saya kan heboh ya media.
Nanti mau nggak saya undang?
Ke Kongres PDI Perjuangan.
Kalau ndak mau ya ndak apa-apa.
Ternyata beliau mau.
Iya loh, kan capek ya.
Namanya tempur terus.
Ya sudahlah.
Nanti tempur lagi.
Kalau bahasa Ican Lembah itu jadi salah satu kondisi prakondisi untuk menyingkirkan.
Yudhoyono variable dalam negosiasi.
itulah yang saya pikirkan banyak hal yang saya pikirkan itu adalah hal yang saya pikirkan dalam negosiasi politik ini
yang saya pikirkan dari situ
Saya kok tidak.
Anda merasa ini.
Saya tidak melihat itu bagian dari.
Menyingkirkan Yudhoyono atau Partai Demokrat, enggak.
Dan ini hubungan kami selama ini dengan PDIP.
Sebelum Pak TK wafat atau dan sesudahnya pun juga sangat baik ya.
Dan bukan itu saya rasa.
Pertama, kami tidak ada masalah sama sekali.
Kalau Pak Prabowo masuk dalam kabinet.
Bergabung dengan kabinet Pak Jokowi nantinya.
Untuk masa jabatan kedua.
Nggak ada masalah itu.
Tentu saja hak dari presiden terpilih.
Kalaupun beliau masuk nanti.
Yang saya khawatir bukan dengan Demokrat masalahnya.
Tetapi justru dengan partai-partai lain dalam koalisi tersebut.
Jadi terlalu dini untuk melihat ke mana.
Apalagi tadi Pak Ibu Mega juga bilang.
Ya nanti 2024 tempur lagi.
Berarti ada kemungkinan pisah jalan lagi.
Tapi seberapa setuju atau tidak setuju dengan komentar Ihsanul Lembah tadi?
Bahwa sebenarnya Bu Mega belum selesai dengan perseteruan, kedinginan.
Ibu Mega belum selesai dengan SBY dan Partai Demokrat dan Yudhoyono's family.
Kalau kami tangkapnya justru kemarin dengan pertemuan dengan AHY.
Dengan Pak Jokowi dengan AHY.
Ibu Mega dengan AHY.
Bahkan selfie-selfie sangat hangat.
Bagi saya justru kok sekarang jauh lebih hangat ya.
Memang kami tidak hadir di dalam kongres PDIP di sana.
Itu kenapa, Bang? Itu banyak juga yang nanya, kenapa nggak ada AHY, SBY atau siapa pun di situ?
Dari yang penyelenggara untuk mengundang atau tidak mengundang.
Ya kan itu acara resmi partai.
Ini kan bagian dari koalisi bahwa Pak Prabowo katanya.
Pak Prabowo pun diundang karena kebetulan ketemu lalu ditanya.
Jadi memang tidak diundang ya. Ini klarifikasi dari Partai Demokrat.
Tapi Anda lihat bahwa hubungannya jauh lebih baik dan.
Dan.
Karena itu apalagi kalau nanti ke second generation ya.
Jadi the next generation of leaders seperti pada level Mbak Puan dengan Mas Ahaye, Mas Prananda.
Selama ini juga di DPR juga sama sekali.
Bang Ican, kalau Anda jadi Presiden Jokowi ketika ada
Apa yang disampaikan Ibu Mega kan punya dua ini ke dalam.
Ke dalam koalisi tentu.
Menekan presiden terpilih dan wakil terpilih untuk jatahnya.
Ya itu jelas-jelasan kira-kira kayak orang rups.
Kami sahamnya sekian, masa nanti dengan partai-partai lain sekian. Tapi Pembagian.
Tapi soalnya adalah.
Pemegang saham yang lain itu berkelompok.
Empat partai itu kalau dijumlahkan besar loh.
Empat partai, maksudnya Nasdem, Golkar, dan kawan-kawan.
Nasi kebuli di Gondang Dia itu kan berdekatan tuh antara Teuku Umar dengan RP Suroso itu kan tidak terlalu jauh. Nah,
Kalau disatukan itu besar.
Nah, inilah politik.
Karena itu justru barangkali yang paling stres sekarang ini lagi.
Karena kami tidak dalam posisi menuntut.
Tidak dalam posisi menuntut.
Tentu saja, tentu saja tidak menutup.
Tapi kalau kita bicara.
Yang lebih susah itu yang sudah punya harapan.
Apakah 10 kursi?
Tapi masalahnya Partai Demokrat dapatnya berapa?
Misalnya Bang, Partai Demokrat sudah memulai negosiasi.
Secara telanjang mata sejak awal.
Komunikasi politik.
Bang Ican, kalau Anda jadi Presiden Jokowi.
Dihadapkan ini kan kita bicara ada orang luar.
Kita tidak bicara kondisi internal.
Kondisi internal tentu saja.
Bang Andi dan Bang Ican setuju bahwa ini kondisinya lebih panas.
Dibanding orang-orang yang di luar.
Tapi kalau kita bicara mengenai adanya mau tamu dari luar masuk ke dalam rumah saya.
Anda sebagai Presiden Jokowi.
Lebih memilih untuk menerima tamu yang mana?
Tamu Prabowo kah atau tamu SBY kah atau AHY kah?
Karena tentu saja dua tamu ini sama sama tidak terlalu diharapkan oleh tuan rumah kan.
Akan mengurangi jatah nasi padang yang dihaidarkan di.
Kalau saya jadi meja makan. Pak Jokowi, saya akan terima semuanya.
Kan lebih baik dong.
Kan dulu juga waktu periode kedua.
Periode pertama juga begitu kan.
Sebagian Golkar yang tidak mendukung SBY JK akan juga ikut dan di periode.
Berikutnya juga pendukungnya Pak Prabowo.
Golkar di situ Pak Abu Rizal Bakri kan dibikinkan setgab.
Bahkan dibuatkan setkap.
Jadi kalau saya jadi Pak Jokowi akan saya terima semua.
Ini kan soal imajinasi kita terhadap apa yang mau dibagi.
Kalau dibagi itu jumlahnya segini.
menteri berapa tiga puluh empat
undang undang mengatakan tiga puluh empat
Di Amerika itu 5.000 kalau tidak salah.
Ribu jabatan publik yang bisa dibicarakan.
Bersama presiden terpilih.
Nah, ini kan kita juga harus luaskan imajinasi.
Tidak hanya menteri sebenarnya.
Bisa komposisi di parlemen.
Duta besar negara-negara penting.
Bang Ican dan juga Bang Andi, ini ada satu analisa menarik.
Yang diungkapkan oleh Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyono.
Terkait dengan jika misalnya SBY dan AHY dan Partai Demokrat.
Itu keluar dari orbit rotasi tata surya negosiasi politik terkini.
Boleh kita tampilkan nggak apa analisa yang menarik dari
Arief Poyono ada di belakang kita nih.
Nah, ini menarik sekali.
Nanti saya minta Anda untuk komentari.
Ini bisa menyebabkan terbukti.
Jika SBY keluar dari radar ya.
Ini bisa menyebabkan terbentuknya poros baru yang kurang begitu happy.
Dengan pertemuan Poros Kertanegara dan Teguh Umar.
Maksudnya Megawati dan Prabowo.
Jika poros baru terbentuk dari 7 parpol.
Di luar PDI dan Gerindra.
Maka mereka bisa melakukan posisi tawar yang lebih besar.
Dan kuat kepada presiden nantinya.
Dan poros Teguh Umar Kertanegara bisa berantakan.
Yang berikutnya, jangan anggap enteng SBY loh.
Nah, kalau sudah bangun dari kesedihannya.
Dan melakukan konsolidasi politik.
Maka peta politik bisa berubah semua.
Jadi ini harus jadi pertimbangan juga.
Dan tidak boleh terlena.
Apalagi Jokowi sangat membutuhkan dukungan politik.
Penuh untuk menuntaskan program-program.
Agar sukses di periode kedua seperti yang tadi Bang Andi katakan.
Belum lagi SBY dengan di luar kekuatan parpol.
Juga punya kedekatan misalnya SBY LBP.
Dengan Hendro yang bisa disebut sebagai Trimas Ketir Jenderal.
Ya nggak boleh dong.
Menganggap remeh ketua umum partai lain tidak boleh.
Apalagi menganggap remeh bekas presiden dua periode.
Itu lebih tidak boleh lagi.
Poinnya adalah ini kan akhirnya setelah rakyat ikut.
Dalam hiruk pikuk politik.
Sekarang politiknya sepenuh-penuhnya di tangan super elit, super elit.
Bukan lagi elit.
Yang berunding itu cuma sekian kepala saja.
Nah, inilah yang akan kita lihat berikutnya.
Kecanggihan dari presiden.
Terpilih beserta wapres.
Yang akan dia konsultasikan untuk meramu.
Ya kalau kuenya segini pasti sulit.
Kalau diluaskan itu bisa.
Namun ini juga tergantung dinamika dalam partai.
Kita belum tahu, kan belum ada pertemuan yang lebih.

ada pertemuan asyik kebuli itu juga bisa sendiri
menciptakan sebuah pressure politik kepada presiden
Mendekatkan nggak? Ini kan kalau tadi Anda katakan partai-partai non PDI dan Gerindra.
Ada pertemuan nasi kebuli itu juga bisa sendiri.
Menciptakan sebuah pressure politik kepada presiden.
Terpilih, SBY mungkin nggak bergabung dengan kekuatan empat ini?
Karena punya kedekatan historis di masa lalu.
Karena pernah memerintah bersama-sama.
Empat yang Golkar, Nasdem. Golkar, Nasdem, no.
Golkar, P3, PKB tentunya itu dekat.
Dan Nasdem mungkin belum pernah bekerja.
Juga dulu pernah bagian dari koalisi pemerintahan Pak SBY. Nah, itu dia.
SBY mungkin nggak jadi faktor yang kemudian menjadikan kekuatan ini.
menjadi lebih kuat untuk menjadi presiden
kalau saya mau menyumbang saran ini tentu bukan analisa ini cuma perhatian saya
Mau menyumbang saran, ini tentu bukan analisa, ini sumbang.
Saran kepada Pak Andi dan teman-teman Demokrat.
Kan kalau kita lihat trennya tadi, dia menurun pelan-pelan.
Kembali perolehan kursi, perolehan suara.
Dari 7,4 naik 20,85, terus 10,19 dan sekarang turun 7,7.
Dan itu bukan tidak mungkin berhenti di situ.
Karena banyak partai yang turunnya seperti Partai Golkar.
Nah, caranya adalah karena tidak ikut berkuasa.
kalau cuma ikut ikut berkuasa
Ikut-ikut berkuasa.
Tidak nambah, lebih baik apalagi kalau misalnya Gerindra full ikut ke partai yang ikut pemerintah.
Oke, jadi daripada tidak ikut.
Saya bayangkan Pak SBY beserta para penasihatnya seperti Pak Ade Malan.
Pasti akan membaca ini dengan seksama.
Bang Andi, ini faktor SBY ini menarik tadi seperti yang dikatakan Arief Poyuono.
tapi kita break dulu bang nanti anda bisa cek aja
Kesempatan untuk bisa mengomentari analisa tadi.
Kami akan segera kembali.
Bang Ican tadi sudah komentar.
Kita tunggu komentarnya Bang Adi Mallarangeng.
Kita tampilkan lagi yuk.
Nah, di belakang nih.
Oke, ini bukan yang ini kayaknya ya.
Yang satu lagi ya, boleh munculkan satu lagi.
Nah, jangan anggap enteng SBY.
Kalau sudah bangun dari kesedihan dan melakukan konsolidasi politik.
Maka peta politik bisa berubah semua karena.
Nih, belum lagi SBY dengan di luar kekuatan partai juga punya kedekatan.
Misalnya dengan Luhut Binsar Panjaitan, dengan Hendro Priyono.
Saya nggak tahu kenapa menyebut LBP dan Hendro. Iya, makanya.
Anda perlu Anda, mulut Anda yang menganalisa.
Yang bisa disebut sebagai Trimasketer Jenderal Pengatur Kekuasaan di Republik.
Wah, hebat sekali.
Bang Andi gimana? Yang jelas pertama, kita belum menentukan sikap ini.
Tapi sekali lagi kalau memang ada kebutuhan untuk mencapai tiga hal ini.
Dari seorang presiden terpilih untuk masa jabatan kedua.
Stabilitas politik, legacy, dan turun dengan baik, dengan terhormat.
Maka memang kami Pak SBY.
Dengan Partai Demokrat punya pengalaman untuk menghadapi.
Terutama apalagi menghadapi krisis-krisis ekonomi.
Yang kira-kira ke depan dengan perang dagang ini masih menjadi ancaman ekonomi kita.
Nah, jangan lupa sisi Pak Jokowinya dengan tiga hal tersebut.
Nah, di sini kalau kami berada dalam pemerintahan.
Bisa memberikan apa namanya suggestion.
Bisa memberikan bantuan.
membagi pengalaman lah ya
Untuk menyelesaikan masalah.
Memberikan tekanan.
Termasuk memberikan pressure politik.
Tidak bikin pusing sama presiden.
Kalau bikin pusing sama presiden, ini pasti pusing membentuk kabinet itu.
Saya pernah mendampingi Pak SBY dua kali menyusun kabinet.
Pressure seperti sekarang ini. Sampai pada saat
Pertama, karena semua partai punya harapan-harapan.
Dan kalau harapan-harapannya tidak tercapai, kadang-kadang bisa ngambek. Ya kan?
Tetapi kemudian mereka masing-masing mengajukan nama-nama.
Nama-nama yang belum tentu cocok dengan portofolio.

itu protokol yang ada

Presiden terpilih harus menyeimbangkan etnis daerah.
Oh, itu penting juga ya, Bang ya? Perlulah.
Ada orang Papua, perlu ada orang Aceh, perlu ada orang luar Jawa, perlu ada orang Jawa.
Dan orang Sunda, dan ada kelompok-kelompok tertentu.
Ada NU, Muhammadiyah lah, apa ada minoritas.
Itu despite partai ya?
Dan harus ada tentu saja kompetensi.
Nah, ini meramu itu semua dengan berbagai macam demand.
Ada yang minta 10, ada yang berharap paling tidak dekat-dekat 10.
Tadi empat moh katanya.
Nah, sekarang tentu saja kalau kami Partai Demokrat.
Kami kalau kami berada dalam pemerintahan itu.
Jadi nggak bikin pusing presiden, tidak akan menekan, tidak akan ngambek kalau ada apa-apa.
Dan mereka bisa bawa CV. CV kalau.
Portofolio. Buat.
Bang Ican, kita mari kita berandai-andai dalam proses negosiasi ini pasti tadi kata Bang Andi.
Ada yang kecewa dan mungkin ngambek. Kalau ngambek itu kan pasti ada tindakan politik, ada ekses politik gitu ya.
Apa yang Anda bayangkan dari barisan sakit hati atau ngambek-ngambek, tragedi ngambek-ngambek pasca negosiasi?
Kalau kita lihat apa yang dilakukan oleh presiden presiden kita, tentu kita kesampingkan.
Periode setelah dekrit Pak Bung Karno, karena itu kan politik dikendalikan betul dengan demokrasi terpimpin. Setelah itu.
Pak Harto juga mengendalikannya dengan begitu canggih. Sebenarnya hampir sama dengan cara Bung Karno.
Tapi dengan lebih canggih meramunya.
Sekarang ini kita seperti kembali di zaman parlementer.
Jadi di mana ada presiden sebagai kepala.
Negara, simbol, dan ada.
Perdana Menteri memimpin pemerintahan dan.

dan ada peran menteri pemimpin pemerintahan dan demokrasi
Parlementer itu kan ada.
Membayangkan pendukung SBY JK.
Itu dalam voting di parlemen bisa berbeda saat.
Jadi saya pernah dengar ada.
Ini kok kita seperti tidak punya kawan di sana.
Meskipun sudah diakomodasi dalam kabinet.
Partai itu kawan kita di dalam pemerintahan.
Tapi di sana lain lagi urusannya.
Dulu istilahnya sudah diwakafkan itu.
Jadi kadernya seperti udah kita tempatkan.
Jadi nggak nyambung gitu ya.
Dengan komitmen di parlemen gitu maksud Anda seperti itu. Tidak juga salah.
Tidak juga salah karena.
Kan bisa oposisi dalam bentuk oposisi etik.
Kan ini eksekutif.
Kita tidak boleh kasih cek kosong untuk pemerintah.
Pastinya seperti itu. Nah.
Tetapi memang yang bikin.
Karena ini kita tidak berurusan dengan orang-orang biasa.
Kita berurusan dengan para politisi.
Dan salah kita bilang para politisi tidak ingin berkuasa.
Loh, partai politik dibikin untuk berkuasa.
Sehingga waktu menyusun kabinet tadi seperti Pak Andi bilang.
Bukan hanya membayangkan kompetensi dan representasi.
Tapi juga nanti parlemennya gimana nih?
Salah susun di sini, komposisi parlemennya.
Agak sulit dikendalikan.
Dengan kemampuan Pak Jokowi.
Ada yang mau bergabung.
Ada yang kecenderungan agak ngambek.
Sebelum ke Bang Adi nanti Anda lihat.
Ekses ngambeknya akan seperti apa?
Apakah tadi dikatakan Arief Poyono?
Jika memang makin merajalela.
Misalnya Mega dan Prabowo misalnya.
Apakah ada 7 parpol koalisi yang dipimpin oleh SBY nanti?
Misalnya dengan kedekatan dan kepemimpinan yang masa lalu itu.
Sebelum masukkan faktor SBY saja.
Saya kira dengan.
Nasdem, Golkar, P3 dan.
Makan-makan nasi kebuli.
Itu sinyal juga penting.
Kan bukan berarti tidak ada sesuatu yang akan mereka bicarakan.
Dan jangan lupa.
Kalau misalnya Ibu Mega.
Bertindak seperti ini bisa jadi.
Mungkin Ibu Mega akan sendirian.
Partai PDI Perjuangan.
Dalam pergaulan di koalisi.
Nah, pada saat itu.
Presiden akan bisa juga.
Ketegangan kreatif antara dua ini.
Ketegangan kreatif ini ya.
Ini Bang Andi pasti punya cerita banyak soal bagaimana mengelola ketegangan kreatif.
Karena pressure politiknya besar sekali, Bang Andi.
Sebenarnya masa jabatan pemerintahan Pak.
Masa jabatan pemerintah masa jabatan kedua itu.
Sebenarnya cuma 3 tahun.
Bukan 5 tahun.
Karena pada tahun keempat sudah kampanye, tahun kelima pemilu.
meskipun presidennya tidak ikut kampanye di periode ke dua
Presidennya tidak.
Tetapi koalisi-koalisi yang terbentuk nantinya.
Bukan lagi koalisi terutama pemerintahan itu.
Ini yang sampai sudah disampaikan.
Bu Mega tadi.
Tempur lagi 2024.
Dan kita kelihatannya banyak partai-partai sekarang.
Itu sudah berpikir tentang koalisi 2024.
Padahal pemerintahan baru sendiri.
Jadi intinya adalah akan lebih mudah.
Bagi Presiden Jokowi dalam mengajak Demokrat.
Kalau Partai Demokrat tahu bagaimana.
Mengelola masa jabatan kedua.
Kalau misalnya nggak dapat akan tetap jadi oposisi.
Di luar seperti PKS seperti kata Bang Ican tadi?
Itu salah satu pilihan. Salah satu pilihan.
Walaupun memang apa yang terjadi dengan hari ini.
Kan juga cerminan.
Misalnya, apakah Agus Harimurti Yudhoyono.
Apakah Anies Baswedan
Apakah Ganjar Pranowo?
Apakah Ridwan Kamil, apakah Puan Maharani,
Segala macam itu kan juga.
Sekarang ini kita tentukan juga dalam simbol simbol interaksi tadi.
Jadi anak tangga.
Politik tidak pernah.
Hanya punya satu tujuan.
anak tangga untuk menuju dua ribu dua puluh empat
2024 harus dimulai dari negosiasi politik 2019 kali ini.
Dan itu akan menentukan.
Kita akan tunggu bagaimana nasib Partai Demokrat ke depannya.
Apakah SBY masih tetap dikdaya dengan kartu truf yang besar?
Dengan pengalaman dan postur politiknya.
Tadi kata Bang Ican itu pidato Megawati menjadi penanda.
Siapa tahu setelah ada politik nasi goreng dan nasi kebuli.
Terima kasih Bang Andi, terima kasih Bang Ican.
Atas pembicaraannya. Kami akan segera kembali saja.
Tetap di Prime News.